Dari Kementerian Agama nih ya, usai dirawat karena terserang atau tersengat ikan pari saat berlibur.
Kondisi Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin ini akhirnya semakin membaik dan segera kembali ke Jakarta.
Meskipun telah merasakan sakitnya tersengat ikan pari,
Menteri Lukman menyatakan tidak kapok datang ke Derawan karena keindahan pulaunya.
Seperti inilah kondisi Menteri Agama Lukman Hakim Sarifudin.
Sesaat setelah tiba di Rumah Sakit Abdul Rifai, Kabupaten Berau, Kalimantan Timur, Sabtu lalu.
Telapak kaki kanannya tersengat ikan pari yang secara tidak sengaja terinjak saat akan naik kapal cepat di Pulau Derawan.
Sebelum dibawa ke rumah sakit, Menteri Lukman mendapatkan pertolongan pertama di Puskesmas Kecamatan Derawan.
Usai mendapatkan perawatan selama satu malam, Lukman Hakim diizinkan meninggalkan rumah sakit.
Meski masih sedikit pincang, Lukman bisa berjalan sendiri tanpa bantuan alat apa pun.
Pemandangan pulau yang indah membuat Lukman tak kapok datang ke Derawan meskipun telah merasakan sakitnya tersengat ikan pari.
Nggak trauma kan di sini, Pak?
Oh enggak, ini kejadian biasa, jadi tapi kita harus lebih berhati-hati dan tidak membuat saya kapok sama sekali. Dan.
Karena ini daerah-daerah yang harus kita kunjungi karena sangat indah.
Alamnya, pantainya, lautnya, dan alhamdulillah masyarakatnya sangat ramah.
Alamnya sangat indah, jadi ini sesuatu yang patut kita syukuri.
Lukman Hakim datang ke Derawan secara pribadi untuk liburan bersama keluarga, sehingga tidak ada pengawalan dan sambutan dari pemerintah daerah.
Sofyan Ali, Berau, Kalimantan Timur.
Ya, kalau kita bicara soal pari ini memang sengatan ikan pari ini memang tidak bisa dipandang sebelah mata sebenarnya.
Karena ada beberapa kasus yang terjadi.
Sengatan ikan pari ini justru bisa berujung pada kematian.
Untuk itu tetaplah berhati-hati saat Anda berenang di laut ataupun sekitar pantai agar bisa terhindar dari sengatan ikan pari.
Ya, namun jika sudah terlanjur terkena sangat pari seperti Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin tadi,
Maka ada beberapa pertolongan pertama yang bisa dilakukan.
Seperti yang dilansir dari detik.com yang kami rangkum dari berbagai sumber.
Coba kita lihat apa saja langkah pertama.
Tapi ingat, ini pertolongan pertama saja ya sebelum Anda dibawa ke rumah sakit.
Jika sudah tersengat ikan pari dan sengatnya masih
Tertinggal di kulit, maka ada duri.
Durinya itu harus dicabut.
Bila masih berada di air, basuh luka dengan air laut sampai bersih dan tidak ada lagi serpihan atau potongan sengat pari.
Jadi harus detail ya Anda lihat.
Kemudian selanjutnya biasanya sengat pari akan menusuk ke permukaan kulit dan meninggalkan luka terbuka yang mengeluarkan darah.
Bebat area yang terluka tersebut dengan kain bersih atau kain apa pun yang tersedia.
Tujuannya untuk menghentikan pendarahan dan meminimalisir penyebaran racun.
Langkah selanjutnya yang harus kita lakukan adalah rendam bagian tubuh yang tersengat ini dengan air panas.
Selama kurang lebih 30 sampai dengan 90 menit.
Langkah ini sebenarnya untuk mengurangi rasa sakit yang diakibatkan oleh racun.
Serta membuat racun sengat pari ini menjadi tidak aktif lagi.
Dan yang terakhir memang ada beberapa obat-obatan yang sebenarnya bisa digunakan untuk pertolongan pertama.
Antara lain acetaminophen atau ibuprofen, dengan catatan bahwa korban sengatan pari ini
Tidak punya alergi terhadap obat-obatan tersebut.
Dan tentu saja setelah melakukan pertolongan.
Pertama tersebut harus ada tindakan medis secepatnya.
Tetap itu yang paling baik.
Segera bawa korban sengatan pari ke dokter atau rumah sakit terdekat.
Jadi jangan sampai terlalu lama ya.
Beruntung Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin memang disengat di bagian kaki.
Ya, jadi masih bisa tertolong begitu ya.
Masih bisa ada penahanan, pertolongan pertama juga.
Tapi yang paling pasti jika Anda pergi begitu ke daerah pantai, ke daerah laut,
Memang sebetulnya ikan pari ini kan ikan jinak.
Tapi sengatan itu akan muncul pada saat dirinya diinjak.
Atau dia merasa terancam, terganggu gitu.